Jebolnya tanggul Sungai Citarum bukan pertama kali terjadi.
Beberapa tahun sebelumnya hal yang sama juga pernah terjadi.
Akibat tanggul jebol, ribuan warga terdampak.
Presiden Jokowi menargetkan tanggul Sungai Citarum selesai diperbaiki Jumat besok.
Ini untuk tanggul sementara.
Dan untuk berbincang-bincang terkait hal itu,
Saya langsung menyapa Uu Ruzhanul Ulum, Wakil Gubernur Jawa Barat.
Pak Wagub, selamat malam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Wagub, bagaimana hingga hari ini penanganan jebolnya tanggul Sungai Citarum?
Pak Presiden sudah menyampaikan untuk tanggul sementara ya.
Ditargetkan besok sudah selesai.
Ya, ini pembangunan terus berjalan.
Dari BBWS targetkan kalau tidak ada hujan yang kapasitas tinggi.
Intensitasnya 3 hari akan selesai.
Artinya kalau tanggap darurat ini sudah dilaksanakan.
Maka air akan segera surut di wilayah.
Seperti itu.
3 hari akan selesai, artinya meleset dari target Pak Presiden.
Kemungkinan besok tanggul sementara ini belum bisa untuk diselesaikan, Pak Wagub?
Ya ini tetapi ada sekitar satu hari, 3 hari.
Dan sesuai apa yang disampaikan oleh Bapak Presiden.
Tetapi kata BBWS ya ada itu juga sih kami.
Ada berapa titik Pak Wagub saat ini yang terus dikebut penanganannya?
Karena tidak hanya satu titik saja ya yang jebol pada saat banjir besar beberapa hari lalu.
Kalau di Jawa Barat ini.
Ada yang pertama di Indramayu.
Sampai kalau dinamo sudah selesai.
Kemudian di Subang.
Sedang sekitar 70% sudah terlaksana.
Kemudian ada yang di Kota Bekasi.
Hulunya dari daerah Bogor.
Kemudian juga ada yang dari Citarum ini.
Kalau yang daerah-daerah lain.
Semuanya bisa gerak dilaksanakan tanggap darurat.
Air bisa tidak ke.
Kalau yang ini karena memang harus memakai teknologi yang canggih.
Apa yang disampaikan tadi.
Tapi alhamdulillah ini sudah ada progres ya.
Insya Allah segera selesai.
Kalau selesai, semuanya akan bisa kembali ke rumahnya masing-masing.
Berbicara mengenai kembali ke rumahnya masing-masing.
Kita tahu juga warga terdampak.
Kemarin ribuan mengungsi dan banyak rumah yang mengalami kerusakan.
Bagaimana kemudian warga yang sudah berada di pengungsian?
Ingin kembali, ke mana mereka kemudian?
Dibantu untuk membangun ataupun relokasi bagi warga?
Ya, sementara ini kan mereka ada di pengungsian di sekolah SD.
Tetapi kebutuhan dasar dipenuhi oleh.
Pemerintah, baik oleh pemerintah kota.
Pemerintah Kabupaten Bekasi.
Kemudian juga oleh Pemprov juga ada bantuan.
Dan juga dari pemerintah pusat.
Artinya kebutuhan dasar mereka terus.
Kemudian juga untuk relokasi.
Kita kan harus ada rapat secara bersama ya.
Belum ada pembahasan relokasi dan tidak.
Proses sekarang fokusnya untuk menutup dulu tanggul yang jebol.
Sehingga air bisa serut.
Dan masyarakat bisa menindaklanjuti rumahnya masing-masing yang kebanjiran.
Pak Wagub, kita tahu pada tahun 2007.
Tolong saya ingin konfirmasi apakah benar.
Saat itu juga terjadi jebol di sekitar tanggul Sungai Citarum.
Dampaknya juga cukup luar biasa.
Apakah tidak ada skema antisipasi?
Pemeliharaan yang cukup.
Sehingga hal ini tidak terjadi seperti kemarin.
Ya, sebenarnya kan dari pihak BBWS juga sudah mengantisipasi.
Seperti halnya yang di Kota Bekasi.
Ini sudah kelihatan.
Ada gerakan-gerakan tanggul untuk roboh.
Kemudian juga sudah diberi pasir dengan karung.
Tapi belum juga selesai semua, keburu datang air.
Artinya pihak BBWS dan pemerintah provinsi dan kabupaten juga sudah tahu.
Titik-titik yang biasa kena banjir.
Dan sudah ada action untuk mengantisipasinya.
Tapi ya satu dan lain hal keburu datang air lah.
Oke, actionnya seperti apa secara detail?
Karena ini sangat penting.
Berdampak luar biasa jika mengalami kerusakan atau jebol.
Kita akan berbincang.
Usai jeda kami akan kembali sesaat lagi.
Masih bersama dengan Wakil Gubernur Jawa Barat.
Baik, terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita masih berbicara mengenai penanganan jebolnya tanggul Sungai Citarum.
Ini cukup vital untuk wilayah Jawa Barat.
Karena kemarin akibat jebolnya tanggul ini menyebabkan ribuan warga terdampak.
Hingga saat ini beberapa wilayah masih terendam banjir.
Masih bersama saya Wakil Gubernur Jawa Barat, Pak Wagub.
Oke, sudah bersama saya lagi.
Kita berbicara mengenai action karena kemungkinan dalam beberapa hari ke depan.
Potensi cuaca buruk masih terus terjadi, Pak Wagub.
Sesuai dengan perakiraan dari BMKG.
Saat ini kan masih dikebut upaya untuk membangun tanggul secara sementara.
Targetnya sendiri setelah dibangun sementara ini, pembangunan untuk permanennya seperti apa nanti?
Ya, kita action ini kan bukan hanya satu titik.
Tetapi beberapa titik karena memang Jawa Barat dari sejak lama terus ada bencana banjir.
Seperti tahun kemarin.
Nah, action kami yang pertama kita sudah membuat bendungan di Cisangkuy untuk Bandung Selatan.
Biasa kan di situ langganan banjir.
Alhamdulillah karena bendungan sudah selesai, sekarang banjir bisa diantisipasi.
Yang kedua juga ada pembangunan bendungan di Sadawarna.
Ini kalau Sadawarna selesai, insya Allah kawasan Karawang dan sekitarnya akan terantisipasi dengan adanya hujan deras itu.
Itu kalau selesai maka akan selesai mudah-mudahan.

Kemudian tentang

tidak akan tertaruh
Sekarang ini kita terus melaksanakan kegiatan seperti yang tadi disampaikan sebelumnya, sehingga diusahakan dipercepat sesuai dengan target apa yang disampaikan Pak Jokowi kepada media, yaitu 2 hari selesai.
Dan juga kita juga action bukan hanya action dalam bidang sarana prasarana.
Satgas dalam penanganan banjir ini langsung kepalanya atau ketuanya Pak Gubernur, wakil-wakil ketuanya adalah saya.
Dan juga.
Ketua harian yaitu.
Danrem masing-masing. Danrem yang ada.
Di Bogor, kemudian.
Juga Danrem yang ada di
Wilayah Gunung Jati.
Yang menangani masalah wilayah-wilayah tersebut.
Sebagai ketua hariannya. Itu antara lain.
Action kami dalam mengatasi banjir.
BMKG sudah menyampaikan kepada kami.
Bahwa sebentar lagi 2 hari atau 3 hari.
Lagi akan hujan deras di wilayah Jawa Barat.
Seperti di wilayah Sukabumi.
Cianjur, Garut Selatan, Pameungpeuk.
Biasanya di daerah itu.
Karena memang sungainya pada besar-besar.
Kemudian penduduknya juga.
Tidak terlalu padat.
Hujan apa pun, mudah-mudahan seperti itu.
Kecuali di wilayah Kabupaten Garut.
Yaitu di Pameungpeuk.
Kemarin juga ada banjir.
Kepada kami dari pihak.
Masyarakat, ada pengalihan.
Menjadi hutan produktif, tapi itu legal ya.
Karena memang ada izin dari pihak pihak.
Itu seperti itu. Makanya kemarin.
Kita sudah mengadakan rapat.
Dari Kodam Siliwangi, kemudian.
Dari Kejati dan yang lainnya termasuk.
Se-Jawa Barat ke dan rapat.
Untuk menyatukan langkah dalam mengantisipasi.
Bencana banjir seperti sekarang ini.
Karena pada prinsipnya.
Mereka itu pada punya program.
Untuk mengantisipasi bencana.
Baik pihak BBWS.
Juga dan yang lainnya.
Dan termasuk juga kami kemarin dalam rapat.
Ya, Dinas SDM.
Pihak Perhutani karena.
Di situ pun ada keterkaitan.
Alih fungsi hutan dan SDM juga.
Di situ ada galian-galian yang.
Sedikit banyak mengakibatkan juga.
Terjadi banjir. Jadi kami pemerintah Provinsi
jawa barat dipimpin oleh pak gubernur sedang melakukan
Action-action dan juga berkolaborasi.
Dengan berbagai instansi seperti itu.
Baik, saya ingin menyuarakan.
Muara Gembong, Kabupaten Bekasi.
Yang terendam banjir.
Berkepanjangan hingga hampir satu bulan.
Dan berharap ada.
Panjang, Pak Wagub.
Sehingga warga melihat ketika.
Ada penanganan banjir hanya.
Dilakukan pada saat mereka.
Ataupun rumah mereka terendam banjir, tapi.
Setelah itu progresnya.
Tidak ada. Ada komentar mengenai ini, Pak?
Ya, memang saya juga pernah.
Ke sana dan juga pernah menyampaikan.
Kepada saya masyarakat seperti itu.
Nah, kami pun sudah menyampaikan.
Tentang hal ini. Yang dibutuhkan.
Oleh mereka adalah adanya pengerukan.
Terhadap.
Sungai yang ada di wilayah situ.
Sudah ada dangkal dengan.
Adanya lumpur yang datang terus-terusan.
Tidak berhenti dan juga.
Di situ juga ada tambak-tambak ya.
Dan yang lainnya.
Itu pun harus ditertibkan.
Bukan berarti tidak boleh, sah-sah saja.
Kan karena memang mereka legal.
Tapi harus ada penertiban.
Dan itu pun insya Allah.
Akan menjadi pembahasan kami.
Pada tahapan selanjutnya.
Memang kami juga sudah tahu tentang itu.
Karena kami sudah ke sana.
Pertanyaan terakhir saya ingin.
Mengkonfirmasi lagi target.
Sungai Citarum ini yang ditunggu.
Oleh warga berharap agar banjir
Bisa segera surut meskipun potensi.
Cuaca buruk masih akan terjadi.
Dalam beberapa hari ke depan?
BMKG kan menyampaikan.
Bahwa bukan sekarang.
Tapi beberapa hari ke belakang.
Dan itu pun hanya di Jawa Barat.
Jadi secara teori.
Daerah tersebut mudah insya Allah tidak akan ada.
Hujan yang banyak.
Intensitas yang tinggi.
Jadi dimungkinkan secara teori.
Sesuai dengan waktu.
Tapi harus dipahami juga.
Manusia kan hanya punya rencana.
Yang menentukan segalanya adalah Allah yang Maha Kuasa. Al-insan.
jadi ini memang
Takdir. Oleh karena itu.
Bukan atas nama pemerintah.
Pemerintah pusat, pemerintah kabupaten.
Dan juga pemerintah provinsi semua berusaha.
Tapi kalau takdirnya yang lain.
Artinya ada usaha di sana, kita tunggu.
Dan masyarakat menagih janji itu.
Harapannya agar perbaikan tanggul Sungai Citarum.
Bisa dituntaskan dengan lebih cepat.
Pak Wagub, terima kasih waktu Anda untuk Newscast malam hari ini.